Masih terkait pendidikan, hari ini diperingati sebagai Hari Pendidikan Nasional.
Namun hingga saat ini masih banyak pekerjaan rumah yang harus dilakukan pemerintah.
Agar dunia pendidikan di Indonesia semakin baik.
Dari tingkat jumlah guru dan kesejahteraannya terus mengalami perbaikan.
Lalu seperti apa pekerjaan rumah di dunia pendidikan Indonesia?
Pendidikan Indonesia tidak terlepas dari tenaga pengajar.
Salah satu indikator bahwa pendidikan Indonesia semakin baik adalah dari jumlah tenaga pengajar.
Di tahun ajaran 2017-2018, dunia pendidikan memiliki lebih dari 2.700.000 tenaga pengajar.
Dari tingkat sekolah dasar hingga sekolah menengah atas atau kejuruan.
Dari total tersebut, hampir setengahnya, yaitu 1.300.000 guru,
Tidak berstatus guru tetap atau bisa dikatakan guru honorer atau guru bantu.
Sedangkan lebih dari 1 juta.
300 ribu tenaga pengajar merupakan pegawai negeri sipil.
Namun demikian, masih ada permasalahan di dunia pendidikan.
Di antaranya ruang kelas di Indonesia.
Menurut data dari Litbang CNN Indonesia tahun 2017,
Terdapat lebih dari 1.700.000 ruang kelas.
Namun naas, lebih dari 1.200.000 ruang kelas di antaranya.
Berstatus mengalami rusak ringan hingga berat.
Sisanya berstatus baik.
Walaupun demikian, anak putus sekolah di tahun yang sama.
Hanya sebanyak 187 ribu anak putus sekolah.
Tingkat SMA merupakan jumlah terbanyak, yaitu 104.000 orang putus sekolah.
sementara itu anak yang bersekolah di tahun ajaran dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Mencapai 42 juta siswa dari tingkat SD, SMP, hingga SMA atau SMK.
Sebanyak 25 juta siswa bersekolah di tingkat sekolah dasar.
Dan merupakan jumlah terbanyak dibandingkan SMP dan SMA.

Pemerintah sendiri terus melakukan perbaikan di dunia pendidikan.
Salah satunya menaikkan anggaran tunjangan profesi guru PNS.
Walaupun demikian, masih banyak pekerjaan rumah.
Yang masih terus diperbaiki di dunia pendidikan Indonesia.
Karena nantinya para pelajar, tenaga pengajar,
Dan juga sarana prasarana.
Bisa membawa Indonesia menjadi lebih baik lagi.
Muhammad Rifki, CNN Indonesia.